Perampokan minimarket yang terekam CCTV terjadi di kawasan Gayungan, Surabaya.
Kawanan perampok yang berjumlah dua orang beraksi dengan menodongkan senjata api kepada karyawan minimarket.
Salah satu perampok memaksa korban membuka kotak kasir dan merampas uang 23 juta rupiah.
Sementara perampok lainnya mengambil rokok di etalase.
Tak hanya itu, para perampok itu juga merampas 6 buah handphone milik karyawan minimarket dan barang berharga lainnya.
Pasca kejadian, kedua perampok itu telah diringkus polisi dan kini ditahan di Polsek Gayungan.
Para tersangka mengaku menggunakan senjata api mainan saat merampok minimarket tanggal 20 September lalu. Bocor Oh, piye to?
Mereka sudah beberapa kali merampok di sejumlah minimarket dan SPBU dengan menggunakan modus yang sama.
karyawan yang terjadi di kiosk bakso aci
Di ibu kota, aksi pencurian telepon seluler terjadi di sebuah kios bakso aci di Jalan Sumur Batu Raya, Kemayoran, Jakarta Pusat, Minggu sore kemarin.
Dalam rekaman CCTV, pasangan suami istri yang membawa seorang anak masuk ke kios dan memesan 3 porsi bakso untuk dibawa pulang.
Saat pemilik kios sibuk melayani pesanan, sang suami melancarkan aksinya dengan berpura-pura menyusul anaknya yang bermain ke dalam kios.

Pria itu mencuri ponsel yang tergeletak di atas meja.
Setelah menguasai ponsel curian, pasutri itu kemudian berpura-pura akan ke depan untuk membeli jajanan di lokasi lain.
Namun mereka tak kunjung kembali ke kios.
Menurut keterangan pemilik kios, ponsel yang dicuri itu merupakan miliknya.
Saat itu, dia meninggalkan ponsel di meja belakang karena harus merebus tahu di depan kios.
Tim Liputan CNN Indonesia.